Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan dan Menteri Koperasi dan UKM.
Teten Masduki menyepakati sejumlah langkah pemberantasan impor pakaian bekas ilegal.
Dalam langkah pemberantasan ini, penanganan pertama dari hulu.
Yaitu importir ilegal atau produsen pakaian bekas impor ilegal.

Akan memusnahkan sekitar 7.000 bal atau karung pakaian bekas impor senilai 80 miliar rupiah. Hasil pengawasan.
Pengawasan bersama yang dilakukan kepolisian.
Bea Cukai, Kementerian Keuangan.
Dan Kementerian Perdagangan. Zulkifli.
Menegaskan pemerintah melarang impor pakaian bekas.
Kecuali yang sudah diatur dan.
Memenuhi unsur kelayakan dan sebagainya. Karena aturan nggak boleh, jadi masuk.
yang illegalnya kalau illegalnya tidak ada kan yang datang ya tidak akan jualan
Marak pakaian bekas. Gitu. Itu yang kita tindak. Nah, bagaimana pedagang-pedagangnya ini dulu nih, yang ilegalnya. Kalau ilegalnya nggak ada kan, yang dagang.
Pemerintah juga akan melakukan pembatasan impor di lapangan bagi para pedagang yang menjual pakaian bekas impor ilegal.
Kementerian Perdagangan, Kementerian Koperasi dan UKM,
Serta Kementerian Keuangan akan berkoordinasi dengan kepolisian.
Untuk menutup impor pakaian bekas.
Hal ini juga ditegaskan oleh Menkop UKM, Teten Masduki.
Yang mengaku mendapat perintah dari Presiden Jokowi untuk menyelesaikan persoalan pakaian bekas ini.
Kami kan dapat instruksi dari Pak Presiden.
Ya, untuk kepentingan melindungi para produsen UMKM di sektor tekstil dan produk tekstil.
Jadi salah satu yang
Kita address, yaitu adalah impor ilegal pakaian bekas.
Ini yang saya kira sudah kita mulai.
Jadi ini adalah dengan Kementerian Keuangan, Kementerian.
Dan termasuk kepolisian ya.
Jadi kita sudah.
Nah, jadi karena ini udah ilegal.
Masuknya ilegal tentu diperdagangkan juga kan secara.
Dibuka.
Teten menambahkan, bagi pedagang yang sudah terlanjur mengambil barang.
Dan menjual pakaian bekas impor ilegal masih diberikan tenggat waktu.
Dan diperbolehkan untuk menjual sisanya.
Kemendag bersama dengan Kemenkop UKM tengah menyiapkan langkah restriksi.
Atas masuknya produk impor, sehingga produk dalam negeri tidak terganggu produk impor.
Selain itu perlu adanya literasi kepada konsumen.
Dalam melindungi produk dalam negeri sekaligus mengetahui risiko hukum.
Dalam menjual pakaian bekas impor ilegal.
Jadi kita fokus kepada ilegalnya, karena sebetulnya kan semua kena.
karena sebetulnya kan semua kena
Ya tentu proses lebih lanjut.
Yang penting kita musnahkan dulu.
Kalau ini ya dimusnahkan barangnya, nanti tugas aparat.
Penegak hukum untuk menindaklanjuti pelakunya, yang disidang, yang ditangkap, dan seterusnya, seterusnya. Tapi jangka pendek ini yang kita lakukan ini.

bisa bisa proses hukum kan penop tuhan